Kejadian luar biasa penyakit campak di Provinsi Jawa Barat terjadi sejak minggu ke-30.
Atau pada bulan Juli 2022 di Desa Batok, Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor.
Dengan total 18 kasus tanpa kasus kematian.
Sementara itu di Kabupaten Bandung Barat, campak terjadi di Desa Mekarjaya, Kecamatan Cikalongwetan.
Serta Desa Sadang Mekar, Kecamatan Cisarua, sejak minggu ke-37 atau bulan September.
Dengan total 27 kasus tanpa kematian.
Menurut Kepala Bidang Pengendalian dan Pencegahan Penyakit, Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat, Rian Bayu Santika,
Penyebab utama peningkatan kasus campak adalah karena rendahnya cakupan vaksinasi campak.
Selama masa pandemi COVID-19.
Pada bulan imunisasi anak nasional yang dilaksanakan pada Agustus hingga Desember 2020.
Pemerintah menggenjot capaian vaksinasi hingga 97%.
Sehingga dapat mengurangi risiko penularan campak di wilayah lain.
Lalu seberapa lama? Sebetulnya seperti tadi yang sudah disampaikan, kita tinggal menunggu saja kekebalan alamiah ini terbentuk.
Begitu di tubuh anak-anak kita, karena tadi berbagai upaya sudah kita lakukan.
Ada outbreak response of immunization di daerah-daerah tertentu, atau bulan imunisasi anak nasional di tahun lalu.
Yang sudah memenuhi target. Jadi tinggal
Beberapa minggu begitu, paling lama biasanya 1 bulan begitu, itu akan segera turun.
Karena kekebalan sudah terbentuk di semua populasi rentan.
Campak merupakan penyakit yang disebabkan infeksi virus dari famili Paramyxoviridae.
Penyakit ini memiliki gejala awal yang khas yang disebut sebagai fase prodromal.
3-4 hari pertama biasanya ditandai dengan adanya demam, terus kemudian ada gejala seperti mata merah.
Konjungtivitis, kemudian pilek, korisa, dan satu lagi adalah kaf, batuk.
Jadi gejalanya hampir semuanya di saluran pernafasan.
Beberapa pasien bisa muncul gejala seperti sariawan di dalam rongga mulutnya.
Yang ditengarai sebagai gejala bercak koplik, nah, koplik spot seperti itu.
Kemudian pada saat 3-4 hari panasnya bisa agak mulai tinggi.
Kemudian bisa disertai muncul erupsi atau tanda-tanda ruam kemerahan.
Penyakit campak sangat menular.
Namun tingkat kematian campak sangat rendah.
Angka kematian bisa semakin tinggi jika terjadi pada anak-anak dengan defisiensi gizi.
Untuk itu, selain vaksinasi, demi menjaga diri dari penyakit campak,
Penting untuk menjaga asupan gizi anak-anak, terutama makanan yang mengandung banyak vitamin A.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.